Acceptance of the fact that living in a
Karena kebutuhan pasien cepat dari dokter.
Baik itu geopolitik dan geostrategis nasional maupun global.
Tapi pakai cinta gitu ya.
Maksudnya dari pelatih yang keras segala macam bisa dijadiin momentum untuk bangkit lah, itu bagus.
Jadi maksudnya buat cewek sama cowok ini sejauh itu gitu loh bedanya.
Bahwa nanti Gerindra ini ada sebuah kekalahan besar begitu ketika pindah dari Gerindra.